Mengadakan Jakarta Muharram Festival dalam rangka menyambut 1 Muharram 1441 Hijriah. Betul, Iqbal. Nah, acaranya akan berlangsung hari ini 31 Agustus 2019. Rencananya akan mulai digelar pada pukul 2 siang hingga pukul 11 malam di Bundaran Hotel Indonesia. Dan juga hiburannya macam-macam, Iqbal. Dari kuliner ada, terus kesenian daerah ada, bahkan juga katanya nanti akan ada tausiah juga. Ya. Dan Seperti apa selengkapnya? Langsung aja kita lihat informasi selengkapnya. Pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama Transmedia tengah mempersiapkan Jakarta Muharram Festival dalam rangka memperingati Tahun Baru Islam 1 Muharram 1441 Hijriah. Acara ini akan digelar Sabtu hari ini 31 Agustus di Bundaran Hotel Indonesia. Mengusung tema Millennial Attraction, acara ini bertujuan mengajak milenial bersemangat menyambut Tahun Baru Islam 1441 Hijriah.
Berbagai persiapan mulai panggung hingga rekayasa pun telah disiapkan untuk menyambut Jakarta Festival Muharram ini.
Acara akan diwarnai dengan pawai obor elektrik yang dimulai dari pintu barat Monas hingga Bundaran HI.
Berbagai hiburan mulai tarian, musik, hingga kuliner juga akan semakin menyemarakan acara kali ini.
Sehubungan dengan acara tersebut,
Dirlantas Polda Metro Jaya melakukan penutupan Jalan Thamrin sebelum dan pada saat acara berlangsung.
Tepatnya mulai dari jam 2 siang hingga Sabtu jam 12 malam.
Selama pengalihan arus ini, kendaraan pribadi tidak bisa melintasi area Jalan Merdeka Barat hingga Dukuh Atas.